Buruh, guru honorer, dan veteran mendapatkan harga khusus yaitu Rp1 saja jika menggunakan Transmetro Bandung.
Namun sayangnya program bantuan ini sepi peminat terkecuali jika Pemkot Bandung memberikan kemudahan dalam persyaratannya.
Transmetro Bandung atau TMB merupakan salah satu moda transportasi massal yang mencoba menghubungkan kawasan timur dan barat, juga utara dan selatan kota Bandung.
TMB memiliki 4 koridor, yaitu Cibiru Ciberem, Cicaheum Ciberem, Cicaheum Sarijadi, dan Leuwi Panjang Antapani.
Sejak tanggal 8 Agustus 2019, Pemkot Bandung memberi harga khusus Rp1 bagi penumpang TMB yang berprofesi sebagai buruh, guru honorer, dan veteran.
Ketiganya dipilih sebagai bentuk bantuan Pemkot terhadap orang dengan penghasilan sesuai atau di bawah UMR.
Tujuan lainnya adalah untuk membiasakan transaksi non-tunai bagi masyarakat.
Namun, setelah lebih dari
Minggu diluncurkan yang memanfaatkan TMB Rp1 hanya belasan orang saja.
Selain masih minim sosialisasi, TMB Rp1 juga dianggap memiliki beberapa kendala.
Karena kalau kita lihat lokasi-lokasi perusahaan yang ada kan di luar jalur utama sebetulnya.
Nah, maka ini harus ada perbaikan-perbaikan.
Yang kedua, bahwa diberlakukannya kartu yang Rp1 itu dia harus ada syarat dan ketentuan lah.
Dia harus menggunakan kartu Brizzi yang kerjasama dengan BRI.
Yang kedua KTP Kota Bandung.
Yang ketiga, rekomendasi dari perusahaan, kartu anggota serikat buruh.
Atau yang rekomendasi dari Forum Komunikasi Serikat Buruh.
Dan daftarnya pun harus di sub.
Di mana posisi di Supen ada di Sorga Gede Bage di situ.
Nah, tentu ini yang memberatkan.
Sementara itu, aturan TMB Rp1 yang hanya dapat digunakan pada jam tertentu.
Yaitu di pagi dan sore hari saja juga dianggap memberatkan.
Jamnya itu memang betul ya, jam pertama itu jam masuk kantor.
Tapi kan tidak semua guru honorer itu masuknya jam awal, Pak.
Jadi kalau misalnya guru honorer kan sekolahnya ada 3 sekolah, 2 sekolah.
Karena menghonor ke mana-mana gitu ya Pak ya.
Kalau misalnya ternyata harus ke sekolah ini jam 10, tidak bisa dipakai TMB-nya seperti itu.
Untuk meningkatkan pengguna TMB Rp1.
Ada upaya-upaya yang dilakukan oleh Dinas Perhubungan Kota Bandung.
Terutama untuk memudahkan warga.
Mendaftarkan diri sebagai pengguna TMB Rp1.
Kerjasama dengan para asosiasi buruh, veteran maupun guru honorer.
Dengan belutnya angkutan di Dishub Kota Bandung ini.
Memberikan suatu kemudahan dalam pengurusannya.
Demikian kerjasama dengan para ketua asosiasi.
Para anggotanya memberikan surat kuasa kepada ketua asosiasinya.
Dan ketua asosiasi bisa memberikan langsung nanti kemudahan kartu tersebut kepada hak kartu tersebut kepada anggotanya.
Gitu aja.
TMB memiliki 10 unit bus di setiap koridornya.
Sehingga total TMB memiliki 40 unit bus.
Beroperasi dari jam 5 pagi hingga 6 sore.
Rata-rata setiap unit TMB mengangkut 350 penumpang setiap harinya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.